Melalui sambungan telepon kita sudah tersambung dengan Direktur Eksekutif Kemitraan,
Monika Tanuhandaru yang saat ini berada di Jakarta.
Selamat siang Ibu Monika. Ibu Monika, terkait dengan calon tunggal.
Kapolri yang merupakan adalah hak prerogatif presiden.
Masyarakat selalu berpikir bahwasanya kenapa hanya ada calon tunggal ketika kita bicara.
Mengenai Tito Karnavian beberapa tahun sebelumnya.
Presiden Jokowi juga mengajukan satu nama.
Apakah ini memang hak prerogatif presiden yang mendapatkan rekomendasi?
Dari pihak kepolisian sendiri ataukah memang ada pertimbangan pertimbangan lain, Bu?
Saya kira hak prerogatif presiden ya, jadi kita tidak usah pertanyakan hal itu ya.
Itu adalah pengaturan institusi Polri sendiri dan tentunya Kompolnas juga terlibat.
Dan presiden berhak mengajukan calonnya.
Baik, terkait dengan nama Idham Mazi sendiri dengan saudara terangkat prestasi.
Apa yang bisa Ibu review?
Terkait dengan nama Idam Aziz sendiri, Bu.
Saya mungkin barangkali mau masuk ke PR dulu ya.
Bukan soal pribadi. Tadi hal-hal yang pribadi tadi sudah ditanyakan oleh DPR ya.
Misalnya soal keluarga, sangat pribadi sekali.
Jadi saya juga sayangkan DPR menanyakan hal-hal yang pribadi.
Tapi lebih baik kita tanyakan dulu pada tugas-tugas utama, PR PR apa saja yang belum selesai di Polri.
Kemitraan sendiri membuat indeks tata kelola kepolisian ya sejak
Tahun 2015 kita secara konsisten mengukur kinerja 33 polda di tahun 2015.
Dan 210 Polres selama 3 tahun.
Dan juga Satker Mabes.
Di indeks tata kelola kepolisian itu sangat saintifik ya.
Sudah diuji dan kita mengacunya pada tata kelola pemerintahan yang baik.
Di hasil pengukuran kinerja indeks tata kelola kepolisian atau disebut ITK.
Polri itu mendapat rata-rata nasional.
Di bawah 6 dari angka 1 sampai 10.
Polri itu masih di bawah 6. Untuk tingkat Polres.
Sementara untuk Satker Mabes itu masih 6,5 lah gitu ya.
Sehingga kami juga menemukan bahwa masih banyak PR-PR yang harus dikerjakan.
Reformasi internal Polri agar bisa.
Jadi kepuasan atau kepercayaan publik itu tidak bisa hanya menangani kasus kasus per kasus.
Dan dipublikasikan secara baik.
Tetapi justru kekuatan polisi itu.
Ada di Polsek, di Polres, dan di Polda.
Dan bagaimana pelayanan yang diberikan, rasa aman yang diberikan polisi pada rakyat.
Nah, itu saya lebih senang kalau pertanyaan ini ditujukan pada saya.
Karena kita secara independen, objektif, saintifik menilai kinerja kepolisian.
Ya, Bu Monika, ini terkait dengan hasil dari ITK dari pihak kemitraan sendiri.
Terutama pemeliharaan keamanan dan ketertiban masyarakat.
Yang skornya berdasarkan dari data yang kami dapatkan sekitar 5,9.
Apa yang bisa membuat angka ini begitu di bawah ekspektasi, Bu?
Saya kira pertama kita apresiasi dulu ya bahwa Kapolri sebelumnya Tito Karnavian.
Itu memilih menggunakan tools indeks tata kelola kepolisian itu secara independen ya.
Tidak dilakukan oleh kelembagaan kepolisian sendiri.
Sehingga sebetulnya banyak sekali catatan-catatan yang apa yang harus diperbaiki.
Ya, memang ada perbaikan signifikan ya, misalnya memainstreamkan hak asasi manusia ke semua operasional kepolisian.
Itu juga salah satu yang harus diapresiasi.
Memainstreamkan misalnya gender yang masih tertatih-tatih dan itu belum sepenuhnya.
Kami milestone yang paling jelas misalnya tidak ada Kapolda Polwan misalnya.
Dulu pernah ada di zaman Pak Sutanto.
Tapi sekarang tidak ada.
Jumlah Kapolres yang polwan.
Itu juga tidak.
Sekarang begitu tidak ditanyakan lagi oleh DPR.
Banyak juga yang masuk Sespimti.
Adalah Sespim Polri.
Sekarang juga tidak.
Tidak terdengar lagi.
Celah-celah juga kita temukan.
Di tingkat Polres hingga di tingkat
Mabes, misalnya dalam pengadaan logistik.
Nah, itu juga pendidikan Polri itu juga harus.
Ada kira-kira upaya.
Yang untuk membaca. Sebetulnya.
Untuk membaca para pimpinan.
Pembuat kebijakan termasuk DPR.
Untuk membaca di mana saja sih posisi.
Polri dan apa yang perlu perbaikan.
Selain penambahan anggaran.
Terkait dengan beberapa PR tadi yang Ibu katakan.
Lalu korelasi dengan seorang.
Kapolri terpilih ini dengan kredibilitas.
Kemudian juga dengan prestasi.
Dan sosoknya apakah memang harapan dari Kementerian
Sendiri bisa teratasi, Bu?
Jadi saya mungkin lebih juga ingin mendorong.
Apa-apa saja, jadi tugas.
Polisi tidak hanya.
Kita bagaimana caranya juga.
Membuat masyarakat sadar untuk tidak melakukan kejahatan.
Mencegah itu lebih baik.
Itu jauh lebih murah.
Polisi itu punya jaringan ya.
Punya kekuatan yang sampai ada di desa.
Atau disebut dengan
Polisi desa atau.
Pemolisian masyarakat atau disebut.
Nah, kami ingin juga.
Mendorong Babin Kamtibmas ini sebagai upaya.
Ya, bukan polisi.
Bukan hanya wakil polisi, tapi justru bisa memberikan rasa aman.
Dan justru memberikan.
Pencegahan pendidikan, pencegahan kejahatan.
Yang ada di tingkat desa.
Ya, pembangunan sampai ke tingkat desa.
Dengan dana desa.
Dengan pemberdayaan masyarakat desa.
Itu makanya yang dari jumlah Babin Kamtibmas yang.
Saya nggak tahu sekarang mungkin 54 ribu atau 60 ribu.
Saya berharap itu menjadi fokus Kapolri juga untuk.
Menyediakan kalau perlu bukan satu polisi satu desa.
Tapi mungkin dua polisi satu desa.
Sehingga deteksi dini terhadap masalah-masalah itu bisa dibaca.
Penguatan Babin Kamtibmas. Babin Kamtibmas di polisi juga banyak yang sudah uzur ya, sudah memasuki masa pensiun. Itu juga mereka harus diperbarui juga kapasitas dan kemampuannya. Yang barangkali juga kami mendorong juga penggunaan.
bisa bukan ham yang diministrimkan kepolisian tetapi juga gender yang dibawa di

Tapi justru harus diulang-ulang sepanjang secara berkala. Apabila petugas yang di lapangan yang akan diturunkan atau menjaga misalnya nanti pilkada serentak yang akan kita lihat di depan gitu ya, mereka harus dipastikan bahwa mereka mengetahui prosedur, mereka tahu apa yang boleh, apa yang tidak, the do's and don'ts dalam menangani unjuk.
Rasa. Mereka juga dilengkapi dengan perlengkapan, mereka juga disertai juga dengan pengetahuan yang cukup apa yang boleh dan apa yang tidak. Itu salah satu persyaratan. Jadi bukan hanya persoalan apabila polisi melakukan.
Pelanggaran HAM itu dihukum, tetapi dia juga harus bisa diberi dulu pembekalan bahwa ini dalam penanganan unjuk rasa ada tingkat-tingkatnya. Saya lupa ya, dulu saya ikut.
misalnya tatetan komnas perempuan yang menatakan bahwa sekian jumlah sekian
Kejahatan terhadap anak, kekerasan terhadap perempuan. Nah, itu juga harus menjadi catatan, misalnya catatan Komnas Perempuan yang mengatakan.
Bahwa sekian jumlah sekian. Ada baiknya juga polisi menjadi apa?
Menjadikan itu satu prioritas.
Karena ini juga menjadikan polisi, kalau kita mau lihat polisi, kita polisi modern.
Itu juga polisi yang bisa mengedepankan isu HAM dan gender.
Baik, terima kasih sekali Ibu Monika atas perbincangan pada siang hari ini.